Dikumpulkan, Ari membeli mesin jahit dan peralatan lainnya.

Mereka udah oke, udah bikin. Cepat ya berarti ya. Bukan hal yang gampang bisa membuat instansi keamanan dan pertahanan melirik produknya. Butuh 2 tahun bagi Ari sebelum mendapat pesanan Gegana. Ketika pesanan dari Gegana ini tiba seperti itu, apa yang Anda rasakan?
Apakah ini sudah bagian dari rencana Anda bahwa nanti suatu saat akan ada sejumlah instansi pemerintahan
Ataupun juga instansi pertahanan yang melirik Molai sebagai salah satu pencipta seragam militer kualitas dunia?
Ya, jadi mulai dari 2010 kita mulai kepikiran, wah kita harus mendesain seragam dan digunakan oleh tentara atau kepolisian di Indonesia.
Kita berusaha untuk masuk ke sana.
Itu susah sekali mencari link agar kita masuk. Pada akhirnya pada tahun 2012.
Kita mendapat pesanan dari mereka dan kita sih senang ketika mereka mendapat itu.
Sekarang selain Gegana, yang mana lagi yang memakai Molai?
Kemarin itu Inter Amfibi Marinir di Surabaya juga pakai produk kita juga.
Lalu beberapa kepolisian di Polda Metro Jaya, lalu juga ada di Polda Lampung, Jatanras juga itu menggunakan produk kita.
Pesanan tak hanya datang dari lembaga di dalam negeri.
Lembaga Amerika Serikat yang bekerja di Kutub Selatan pun memesan seragam dari Molai.
Pesanan dari luar negeri.
Sekarang pasti sudah lebih besar lagi.
Terakhir paling jauh itu Anda mengirim pesanan ke mana?
Kalau paling jauh sih dari 2012 sampai apa tuh palingan ke Antartika ya.
Ada apa di sana? Siapa yang pesan? Ya.
Jadi anggotanya memesan itu sejumlah 12 jaket warna putih waktu itu.
Warna putih untuk digunakan di sana.
Apa yang membuat mereka melirik Molai sebagai vendor penyedia jaket ini?
Mungkin pada waktu itu karena kita masih menerima untuk custom ya.
Itu satu yang.
Pertama.
Terus kita kan memang tactical minded ya.
Dan sementara di Indonesia itu nggak banyak dan di luar negeri pun nggak banyak sebenarnya perusahaan yang seperti ini.
Saat ini omset PT Molai Satria Indonesia cukup fantastis.
Tahun 2013 omsetnya 1,4 miliar.
Kemudian naik menjadi 2,4 miliar pada tahun 2000.
Dan per September 2016 omsetnya mencapai 31 miliar rupiah.
Kerjasama bisnis to bisnis atau ke pelanggan instansi menjadi penopang omset Molai.
Desain yang paling suka sih kita yang SWCS ya. Yang
SWCS itu kita yang paling kita suka karena modelnya itu di tengah itu torsonya itu pakai lycra.
Dan lengannya tuh tetap pakai ripstop.
Itu sangat berguna ketika para operator yang di lapangan itu menggunakan rompi anti peluru sehingga tidak panas.

Peningkatan omset yang sangat signifikan pada kurun 2015 hingga 2016 ditopang gerak cepat Ari dalam berinovasi mengembangkan Molai.
Saat ini Silent Warrior Combat Shirt atau SWCS menjadi produk primadona.
Tidak kurang 1.000 setel pakaian ini telah digunakan Satuan Brimob Tanah Air.
SWCS tersebut juga dijual secara retail dengan harga Rp560.000 per baju.
Kalau desain yang paling suka sih kita yang SWCS ya. Yang
Itu kita yang paling kita suka karena modelnya itu di tengah itu torsonya tuh pakai lycra dan lengannya tuh tetap pakai ripstop.
Itu sangat berguna ketika para operator yang di lapangan itu menggunakan rompi anti peluru sehingga tidak panas.
Dan mereka juga memberikan feedback baik.
Iya, mereka memberikan feedback baik dan itu kebanyakan di operasi.

di operasi operasi itu juga memberikan feedback baik dan itu kebanyakan di operasi operasi
Jadi sejauh ini selain SWCS, produk apa lagi yang dikembangkan oleh Molai?
Oh ya, tas, terus ada rompi anti peluru juga, itu lagi dikembangkan juga.
Sudah pasti nanti itu kalau ketika retail itu ada barang-barang yang digunakan untuk hari-hari juga.
Kini, mulai juga mengerjakan pesanan tas senjata dari Satuan Brimob.
Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk mengerjakan hal tersebut,
Ari bekerja sama dengan vendor yang mampu mengerjakan desain detail produknya dengan lebih cepat.
Ari Setia, apa aja sih yang dipersiapkan dari tempat produksi yang ada di sini?
Ya, kalau misalnya kita tuh mempersiapkan biasanya pasti dari bahan ya.
Bahan yang terbaik.
Lalu juga benang.
bahkan sampai benang sampai refleting itu biasanya kita perhatikan dengan sangat sama

Bisa dilihat di sini kan kalau misalnya untuk proses.

kita hanya mempersiapkan spek
Packnya kita siapkan dari kantor.
Lalu ini dikerjakan sama, bisa dikatakan kita dikerjakan sama vendor.
Nah, dari situ kita mempersiapkan juga itu inspektor dari luar.
Jadi kita itu benar-benar memastikan bahwa produk yang kita bikin itu benar-benar bagus.
Dari sini, ribuan tas senjata laras panjang dipersiapkan.
Dalam memilih vendor produksi, Ari tidak main-main.
Standar sertifikat ISO atau International Organization for Standardization menjadi patokan.

Ini sangat penting untuk tetap menjaga kualitas mulai tetap baik.
Kesulitan mengerjakan spesifikasi yang dibutuhkan oleh pasukan bersenjata Indonesia itu seperti apa?
Yang paling pertama pasti jahitan ya.
Jahitannya tuh harus benar-benar kuat.
Lalu juga bahan yang dipilih itu benar-benar yang paling bagus.
Nah, ini juga kan kita rekan-rekan kita juga pernah bertanya.
Kenapa kok menggunakan bahan begitu mahal gitu kan? Iya.
Karena mereka memang memintanya seperti itu.
Jadi kita harus memenuhi permintaan mereka.
Dan kita ini memiliki resiko yang sangat besar.
Tiap keterlambatan itu memiliki resiko yang sangat besar.
Dan saat ini hampir keseluruhan bahan didapat dari dalam negeri atau impor?
Kalau misalnya untuk tas senjata itu sebagian ada.
Banyak yang impor sih.
Banyak yang impor. Untuk yang kelas
Tapi kalau untuk produk-produk kita yang lain kebanyakan lokal.
Untuk pengerjaan perlengkapan militer berstandar dunia.
Ari tidak main-main.
Bahkan ia berani mengimpor tekstil tertentu yang tidak diproduksi di dalam negeri.
Untuk tas senjata, Ari menggunakan bahan cordura.
yang sudah terbukti tidak mudah sobek dan ringan.
Anda sempat mensurvei tidak?
Dari mana mereka mengetahui brand Molai?
Nah, mereka itu mengetahuinya, uniknya mereka tahunya dari forum-forum internasional.
oh dari forum internasional
ya forum forum internasional kita masuk kita menawarkan kebutuhannya
Bukan menawarkan sih, kita hanya posting produk aja. Memperkenalkan saja.
Memposting produk, lalu ternyata mereka mendapat feedback.
Wah, kita pengen beli nih produk-produk ini gitu.
Walaupun pembeliannya satuan, ternyata itu tuh sangat menarik perhatian.
Nah, kultur seperti di Eropa itu ternyata kalau misalnya mereka itu lebih senang.
Ketika mereka itu memiliki produk itu tuh mereka pegang gitu loh.
Mereka tidak suka belanja online.
Nah, oleh sebab itu kita tuh sedang berusaha untuk memasuki sana.
Mencari distributor yang ada di pasar Eropa.
Itu awal mulanya mereka bisa mempercayakan.
Pengerjaan seragamnya kepada Mola.
Seperti apa sih?
Nah, itu tuh dimulai ketika saya kan ikut pameran tuh di Jakarta.
Nah, ternyata itu mereka melihat sendiri.
Mereka bahkan tahunya tuh dari forum internasional juga sebelumnya.
Mereka justru tahu dari luar juga.
Iya, dari luar mereka tahunya.
Mereka lihat kan, wah, review-review produk-produk di luar.
Mereka nggak ada niat untuk melihat produknya di lokal.
Gitu kan. Ketika mereka lihat, wah ini ada mole nih.
Brand terbaru ya ternyata ya.
Pas mereka lihat, oh, brand Indonesia.
Mereka langsung cari kontaknya, mereka langsung kontak.
Ini langsung kita dong, kita coba pengen lihat produknya.
Kita pengen bikin seragam untuk pasukan kita nih.
Satu Gegana itu pasukan yang paling elitnya lah di polisi kan.
Mereka bilang, ya udah kalau misalnya gitu datang aja.
bebetul lagi pameran nih
Oke. Dan dari situ pesanan mengalir.
Mengalir itu pertama kali.
Sarjana Ilmu Komunikasi Universitas Gadjah Mada ini menyatakan.
Menjaga kredibilitas sebagai produsen pakaian.

Ia pernah rugi 20 juta rupiah pada 2012.
Karena hasil produksinya tidak sesuai dengan kualitas yang diharapkan.
Ia pun memutuskan untuk tidak menerima bayaran dari customer yang memesan.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk tanggung jawab.
Dalam menjaga kepercayaan dari para pelanggannya.
Bahwa Molai hanya menyediakan produk dengan kualitas terbaik.
Seperti apa untuk memenangkan persaingan?
Pasti kan dengan ada Molai pasti juga akan muncul sejumlah brand-brand lain.
Apa yang Anda lakukan?
Nah, yang paling utama kan kita kan kalau misalnya untuk yang kompetitor seperti itu.
Pasti mereka tuh menekan di harga.
Nah, kita tuh berusaha supaya barang kita ini tetap terjangkau.
Tapi juga tetap tidak men-downgrade speknya gitu loh.
Jadi kita tetap menjaga harga yang bagus, tapi juga barang yang bagus.
Dan kita percaya kalau misalnya nanti kita udah memberikan harga yang bagus itu pasti ntar.
Pesaing akan sulit mengalahkan.
Nah, kalau kita berbicara mengenai harga yang dimiliki Molai ini kan karena mungkin kerumitan desain.
Itu kan ada di high end gitu ya.
High end user ibaratnya.
Nah, apa strategi berikutnya untuk menyasar lebih banyak pasar lagi?
Nah, yang paling pertama itu kita bukan mendowngrade spek ya.
Tapi kita lebih pada desainnya tidak terlalu rumit dan bisa dikenakan ke orang-orang yang ada di lapangan.
Mungkin nggak mesti di lapangannya bukan TNI polisi saja, tapi lebih ke luas lagi.
Misalnya nih, kan tidak mesti kan sebuah tas itu harus ada tempat pistol kan.
Tidak semua orang bawa pistol. Mungkin hal-hal yang lebih simpel mungkin bisa membawa pisau.
Atau bisa membawa perlengkapan sehari-hari seperti obat-obatan itu juga udah cukup sih.
Oh, dan ternyata Anda sudah, dan ternyata orang-orang sejauh ini juga mengharapkan seperti itu dari Iya.
Mengharapkan seperti itu. Mereka mengharapkan, mereka kebanyakan kalau misalnya di Indonesia ini.
Pengen tampil lebih praktis, taktikal, kalau lebih taktikal, tapi pengennya jangan terlalu mahal lah, kita kan. Taktikal,
Apalagi kalau misalnya kita juga umurnya kan palingan umur 25 sampai.
kalau tiga puluh lima kan belum terlalu mahal
Baik, sudah ada distributor saat ini?
Kalau untuk distributor saat ini kita ada di Jakarta, itu Ada
Masih satu aja sih kalau misalnya untuk ulang tahun.
Selebihnya masih secara
Ya, masih secara online. Baik.
Untuk meningkatkan kualitas produk, Ari juga berinvestasi pada alat.
Alat yang terkomputerisasi ini untuk desain yang membutuhkan detail simetris dan rumit.
Nah ini nih Mas, salah satu mesinnya. Ini mesinnya yang udah akan dikomputerisasi semuanya.
Semuanya akan dibuat menjadi lebih simetris. Ini seperti ini contohnya.
Ini bukan, ya ini polanya ketika ini dimasukkan ke mesin otomatis yang udah terprogram ini semuanya akan menjadi simetris.
Di mana kalau misalnya di mesin biasa, itu kan biasanya kita harus melakukannya dengan tangan.
Nah, itu risikonya sangat besar. Tapi kalau misalnya kita bikin seperti ini,
Dia langsung simetris hasilnya sesuai sama yang kita inginkan.
Hasilnya tadi yang seperti tadi.
Oh, sampai tadi.
Nah, itu dengan menggunakan alat ini Anda bisa memprediksi nggak atau sudah bisa merencanakan nggak dalam sebulan berapa pesanan yang bisa dikerjakan?
Ya, kalau misalnya ini hanya mempercepat produksi dan menambah kerapian ya pastinya. Kalau misalnya ini selama ini, kalau dari vendor kita sih ini yang 20.000.
Itu jalan selama satu bulan. 20.000 jalan selama satu bulan.

iya satu bulan
Kalau misalnya saya sih pastinya bekerja keras ya, apalagi ketika saya itu memulai bisnis.
Ketika pertama kali mulai bisnis itu.
tidur itu jauh lebih dari dua puluh jalan selama satu bulan ya
tidur itu jam empat pagi jam lima pagi itu hanya untuk searching kira kira itu bahan yang bagus itu apa sih
Yang seperti apa sih bahan yang bagus?
Kancing yang bagus itu seperti apa sih?
Resleting yang bagus itu seperti apa sih?
Kalau misalnya di bahan barang-barang militer itu seperti apa sih?
Bahan-bahannya itu kita pelajari sampai sedetail mungkin.
Harga produk Molai memang bukan untuk semua orang.
Ari tidak pernah berhenti dalam mengedukasi customernya.
Ia menjelaskan kualitas bahan baku yang digunakan membuat harganya relatif mahal.
Tapi tidak sekedar mengedukasi, ia juga akan memperluas pasar dengan produk yang harganya terjangkau kelas menengah.
tapi apa sih menghadapi kualitas bahan baku yang digunakan membuat harganya relatif mahal
Apa sih menghadapi customer yang mengatakan kok mahal gitu? Ya.
Sebenarnya kalau misalnya kita bilang mahal itu kan relatif kan ya.
Ada barang yang memang mahal itu karena memang kualitasnya tinggi, bahan yang digunakan tinggi.
Tapi juga kan kita, makanya kita tuh juga coba menyasar, bukan kita mendowngrade.
Tapi kita tuh membuat sebuah desain yang kira-kira bisa dicapai untuk kalangan-kalangan yang menengah.
Itu sudah dilakukan.
Kapan akan di launch?
Ya palingan mungkin November atau Desember.
November atau Desember.
Kalau kita berbicara juga Molai kan biasanya juga identik dengan
Nah, ini seperti apa sekarang kompetitor Anda?
Apakah Anda sudah menemukan sendiri tidak?
Mungkin ada yang mencoba meniru seperti desain-desain Molay.
Kalau meniru itu untuk topi banyak ya.
Udah banyak. Tapi kalau misalnya untuk yang baju-baju kayaknya masih sulit mereka untuk meniru.
Pak Jokowi. Karena teknisnya pertama modalnya perlu besar pasti.
Kalau misalnya modalnya nggak besar pasti nggak bisa.
Meskipun sudah 6 tahun bergerak di industri fashion,
Molai baru akan meluncurkan website mereka pada tahun ini.
Selama ini, pemasaran tetap dilakukan via Facebook dan Instagram.
Serta menggunakan pendekatan B2B.
Di tahun 2016, strategi memperluas pasar-pasar baru pun dilakukan.
Ekspansi dari segi marketing sebetulnya gini.
Karena Mola itu berasal dari Jogja.
Dan kebetulan banyak orang Jogja yang tahu Molai.
Tapi mereka nggak tahu mulai itu.
Ada di Jogja, jadi kita mulai melakukan persebaran ini distribusi barang-barang ke tactical store yang ada di Jogja.
Di bawah nama usaha PT Mulai Satria Indonesia, saat ini Ari sudah mempekerjakan 19 karyawan.
Namun untuk urusan desain dan detail pemilihan bahan,
Ari masih sering turun tangan sendiri untuk memastikan standar kualitas tetap terjamin.
Ari, Anda kan sudah bisa dikatakan sekarang memiliki omset puluhan miliar.
Seperti itu ya. Nah, apa sih yang Anda lakukan di usia muda sehingga bisa sampai di titik sekarang?
Kalau misalnya saya sih pastinya bekerja keras ya.
Apalagi ketika saya itu memulai bisnis.
Ketika pertama kali mulai bisnis itu, tidur itu jam 4 pagi, jam 5 pagi itu hanya untuk searching kira-kira tuh bahan yang bagus tuh apa sih, yang seperti apa.
Sih bahan yang bagus, kancing yang bagus itu seperti apa sih, resleting yang bagus itu seperti apa sih.
Kalau misalnya di bahan barang-barang militer itu seperti apa sih bahan-bahannya, itu kita pelajari sampai sedetail mungkin. Itu aja sih kalau.
Passion apa sih yang membuat Anda bisa sangat begitu inginnya mengetahui secara detail gitu peralatan-peralatan militer?
Sebenarnya tuh saya tuh pengennya tuh ketika pertama kali itu pengen produk Molai itu digunakan sama militer, sama tentara beneran. Itu aja sih awalnya.
Kerja keras Ari memang tampak jelas, salah satu vendornya pun bisa melihatnya.
And he's a very hardworking man. So I think what
He's doing right now, it's starting off small, but he has great ideas and he has great plans. So I think
There's great potential in the future. Dua habis bahannya.
Bagi Ari, sosok keluarga menjadi penyemangat utama dalam berusaha.
Sang ayah, Sofian Muhammad Nurlah yang menanamkan bakat berwirausaha bagi Ari.
Saya sebagai orang tua, itu tadi, berbisnis itu sebenarnya pilih yang paling kita kuasai.
Yang paling mudah kita menguasai dan itu.
Ditekuni benar-benar dan harus masuk, jangan hanya sekedar-sekedar gitu kan.
Ari membuktikan hobi memang tidak selamanya hanya sekedar menjadi pengisi waktu luang.
Kegemaran itu justru menjadi peluang.
Kini di bawah bendera PT Molai Satria Indonesia, Ari masih memiliki mimpi untuk semakin memperluas pasar dan memiliki pusat penjualan yang terintegrasi dengan tempat produksi.
Kan biasanya kalau anak muda tuh sering motivasinya ya suka naik turun.
Anda mengalami hal itu tidak?
Menguasai diri Anda sehingga motivasinya terus terjaga?
Pastinya yang paling pertama itu bagaimana saya pengen membawa Mole ini lebih jauh. Itu.
Yang kedua itu pastinya kan mendapatkan pastinya financial freedom.
Bagaimana caranya kita bisa lebih daripada yang lain gitu loh.
Ambisi ambisi yang begitu jauh sehingga kita memiliki energi lebih.
Apalagi ini satu hal yang kita suka gitu kan.
Kalau misalnya kita melakukan hal yang kita suka, berarti kan kita nggak perlu lagi mikir.
Kita nggak akan merasa bekerja, kita merasa ya happy-happy aja gitu loh. Seperti itu.
Apa mimpi Anda yang sampai saat ini belum terwujud dari Molai?
Gedung kantor 15 lantai kali ya.
Gedung kantor 15 lantai. Akan diperuntukkan buat apa?
Ya, mungkin untuk perusahaan Molai sendiri dan anak-anak perusahaannya pastinya.
Berarti Anda sudah membayangkan ada holding company gitu ya?
banyak anak perusahaan lain ya
Ya, kalau sekarang kita udah mau beli tanahnya dulu.
Beli tanah dulu ya. Kalau misalnya nanti udah ada rezeki lagi dan perkembangannya makin baik ya kita wujudkan aja.

Bagi Anda yang mempunyai hobi, tidak ada salahnya melihat peluang bisnisnya.
Ari Setiayuda memperlihatkan peluang dari hobi ditambah kegigihan dan semangat pantang menyerah bisa membawa keberhasilan.